Baik, berikutnya melalui sambungan telepon sudah ada Kombes Pol Sumarji, Kapolresta Sidoarjo.
Selamat malam Pak Sumardji.
Pak Sumarji, terkait dengan pembakaran mobil artis Via Valen.
Jadi sejauh ini penyelidikannya, motif pembakarannya sudah bisa diketahui?
Jadi begini Mbak, berkaitan dengan kejadian pembakaran mobil Via tadi pagi.
Ini sekarang lagi proses penyelidikan dan juga lagi proses pemeriksaan yang diduga pelaku.
Karena sampai saat ini ya terduga ini belum mau berbicara terus terang kepada penyidik.
Dikarenakan masih ada pengaruh alkohol.
Karena menurut keterangan dari terduga.
Ini semalam dia minum.
Minuman keras cukup banyak.
Sehingga kalau ditanya kadang-kadang nggak nyambung.
Oke, jadi sampai dengan saat ini terduga pelaku satu orang sudah diamankan kepolisian.
Artinya apakah masih ada kemungkinan terduga pelaku yang lainnya, Pak Sumarji?
Ya, kita ini sekarang ini lagi proses penyidikan.
Lagi proses penyidikan, pemeriksaan kepada terduga.
Sementara ini terduga belum mengatakan ada berapa orang, belum.
Jadi sementara kami belum memeriksa terlalu jauh ke terduga ini.
Dikarenakan terduga kalau diajak bicara itu bicaranya jadi tidak fokus.
Kondisinya masih labil.
Pak Sumarji, menurut beberapa saksi,
Keterangan dari beberapa saksi.
Bahwa terduga pelaku sebelumnya juga sudah atau beberapa kali terlihat di kediaman artis Via Vallen.
Apakah polisi juga sudah menggali informasi ini dari lingkungan, dari keterangan saksi, tetangga?
Ya, jadi begini.
Berkaitan dengan mengumpulkan keterangan dari saksi-saksi.
Memang terduga ini.
Itu 7 hari yang lalu berangkat dari Cikarang.
Menuju ke Desa Kalitengah.
Ke rumahnya Via.
Karena dia tidak punya cukup sangu.
Jadi gandol truk.
Itu turun mana, lantas turun mana, turun mana.
Seperti itu tadi saya sudah periksa, saya sudah tanya ke terduga.
Selama di sini.
Selama di Tanggulangin.
Itu tidurnya di dua tempat.
Kalau tidak di emperan warung dekat rumahnya Via.
Juga tidur di warung dekat tol.
Tol keluar Tanggulangin itu.
Dari keterangan terduga kami sudah mengumpulkan.
Memintai keterangan beberapa saksi yang tadi disampaikan.
Ini sekarang lagi proses.
Beberapa keterangan saksi baik.
Maupun dari saksi-saksi yang lain.
Para tetangga, termasuk tadi keterangan dari terduga.
Semuanya akan kita jadikan satu.
Nanti akan kita cocokkan.
Siapa ini seperti itu.
Oke, berarti terduga pelaku ini bukan warga sekitar ya Pak ya?
Bukan, bukan, bukan.
Pelaku ini KTP-nya adalah luar Jawa Timur.
Ya, luar Jawa Timur.
Sementara kerjanya kalau menurut keterangan ini.
Itu kerja jualan baju, jualan jaket.
jualan celana gitu di Cikarang.
Pak Sumarji, sampai dengan sejauh ini berarti kerusakan yang dilaporkan
Satu unit mobil saja ya Pak ya?
Tidak ada kerusakan lainnya ya?
Satu kerusakan mobil Alphard.
Baik, terima kasih Pak Sumarji.
Kita tunggu pengembangan kasus ini seperti apa ke depannya.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.